Nampaknya rekam jejak Stephanie Poetri semakin tergambarkan dengan baik ya di Amerika Serikat.
Akhirnya menerbangkan Stephanie menjadi musisi ketiga asal Indonesia yang bergabung dalam label internasional 88 Rising.
Dan baru-baru ini Stephanie Poetri terpampang nyata di Times Square, New York untuk single terbarunya.
Dan kita bahas Picture Myself dan perjalanan karirnya bergabung bersama saya.
Hi Stephanie, how are you? Apa kabar?
Kabar baik juga.
Stephanie, jadi Picture Myself ini membuka tahun
2022 ya. I heard this is about an emotional feeling that associated with long distance relationship, right?
Tapi kalau lihat di music videonya, it's more like happiness, like fun, positive.
Vibes. What you want to say in this video?
Yeah, so Picture Myself kan tentang LDR.
Terus kayaknya pas masa pandemi kita semua menjalani LDR ya, walaupun apa.
Walaupun cuma sebelahan, tapi kan kita harus diem di rumah, jadi nggak bisa ketemu.
And with the music video, what I wanted to show was
Kayak sehari-hari di mana kelihatannya tuh kayak kita normal aja.
Tapi sebenarnya kita ngerasa jauh lebih lonely gitu.
Karena kita udah nggak bareng sama si doi.
Tapi tetap harus menjalannya dengan positif tadi ya.
Makanya terlihat banget di video klipnya.
But anyway, was this coming from your personal story? So.
I've been in a couple long distance relationship myself.
Jadi when I first heard the song, it came to me from the producer.

Like a lot of my supporters juga mungkin pernah.
Melewati hal tersebut.
Jadi they can relate to it too.
So you're comfortable with things that intimate, that personal to share to others?
I feel like dulu I was a lot more
Shy and I didn't want to talk about personal things.
But especially with all of my new songs.
Semuanya jauh lebih personal.
Dan aku juga mungkin sekarang gak terlalu malu tentang

Yang tulis Stephanie sendiri lagunya, semua liriknya and the music?
Jadi kalau Picture Myself itu sebenarnya datang ke aku dari produsernya.
Sebagai lagu yang udah jadi.
Dan kerennya, apa namanya, aku bekerja sama sama produsernya untuk jauh lebih bikin lagunya lebih personal untuk aku.
Tapi apa namanya, kebanyakan tuh aku ada dua-duanya.
Jadi lagu dari orang lain dan lagu diri sendiri.
Soalnya menurut aku paling suka tuh berkolaborasi sama orang lain.
Gitu. Oh yeah. Speaking about collaboration, for this song you've been working with Emphasis, right?
We do know that his name is well known for the many great musicians, right?
Gimana sih rasanya kerja bareng sama orang-orang hebat di luar sana?
Aku kayak sedikit takut at first, soalnya Oh ya?
Kadang kan rasanya gimana ya, kayak masuk ke dalam ruangan.
dan kamu tahu bahwa orang orang ini telah bekerja bersama artis yang besar dan berkualitas
And then kadang-kadang jadi ngerasa lebih kayak sedikit nggak pede gitu.
Tapi bener-bener setiap kali aku masuk ke studio dan ada produsernya, mereka selalu baik banget.
Apalagi si Emphasis, dia udah baik banget tapi super humble.
Dan sebenarnya pas kita record lagu ini itu kita recordingnya di Jakarta.
Dan dia sampai apa namanya, begadang biar bisa teleponan gara-gara kan kita time difference.
Jadi dia begadang biar bisa teleponan pas aku rekaman gitu.
Oke, jadi ini prosesnya tuh sebenarnya udah lama dong berarti dibuatnya?
Iya, jadi apa namanya? Kita udah selesai lagu ini, udah cukup lama.
Cuman kita ngerasa ini lagu ini perlu untuk masuk ke dalam project masa depan aku dan apa projectnya akan keluar tahun ini.
Jadi udah mulai keluarin lagu-lagu lagi. Ah, I see. Okay, back again to the music video. Di mana ini syutingnya? How was the

Yeah, so we shot it in New York and it
It was very fun, but also very hot. Soalnya.
Lagi musim panas, jadi panas banget. Tapi kan aku orang Indonesia, jadi udah
Terbiasa. You used to it.
Exactly. Tapi ya jadi kita jalan-jalan aja nih di New York, terus sama um, directornya dia ngebawa kamera gede, kita jalan-jalan aja gitu.
Oke, kalau cerita mengenai perjalanan karir Stephanie Poetri mulai dari I Love You 3000 until now, do you feel like you have evolved, berevolusi from I Love You 3000 to this song, to Picture Myself?
Yes, I feel like not only have I evolved musically, but also as a person.
Banyak banget mungkin orang nanya gitu, apa ada pressure nggak dari I Love You 3000?
Cuman sekarang aku jauh lebih comfortable dengan keluarin lagu-lagu yang mungkin they're not gonna be as big as I Love You 3000, but.
They feel more honest and more true. And I just feel like it's like the
Music I'm making now is.
Just music I want to make, not just because I want it to be big, but because I like it. Okay, so are you satisfied with your
Work so far? Yes, I'm very.
ya aku sangat selesai tapi juga aku paham bahwa ada ruang untuk berkembang
Jadi aku pengen banget selalu open to grow and open to learn.
And semoga juga aku pengen banget bisa apa belajar banyak dari.
Artis-artis lain, dan bukan cuma artis-artis di Amerika tapi juga yang di Indonesia.
Soalnya bener-bener banyak banget artis Indonesia yang jago banget.
And I hope that kita bisa, apa namanya, kayak kerja bareng, session, bikin lagu bareng.
Yeah, I believe you learn a lot from your mom, Titi DJ.
First time you showing this picture myself was on Heads in the Clouds concert.
Enthusiastic right there? Yeah, it was incredible because it was the first show that I've
Done in that scale, I would say there was about 20 to 30,000. Nervous nggak? It
Was very, oh yeah, very nervous. Tapi serunya tuh kayak aku.
Aku udah gimana ya? Aku udah kayak ya udah
Udah latihan banyak banget, ujung-ujungnya whatever happens, it will happen.
And yang bikin aku
Seneng tuh pas aku keluar, apa namanya?
Kelihatan banget semua orang kayak udah nunggu mau nyanyi lagu-lagu aku.
Jadi aku kayak aduh.
Aku kira mereka paling cuma tahu satu lah, I Love You Thousand gitu.
Tapi ternyata mereka nyanyiin semuanya, jadi lucu banget.
Artinya mereka menerima dengan baik, termasuk lagu Picture Myself ini ya?
Iya, itu seru banget kayak lagi riset aku lihat muka-muka mereka gimana
Soalnya lagunya kan belum keluar, jadi kayaknya mereka suka ini.
Oke, di luar dari cerita lagunya about long distance relationship.
How do you picture yourself in, I don't
Next 5 years maybe, how I mean, what kind of achievement?
That you want to get in your life? Yeah, I mean, I would love to start.
Writing for other artists, and because my passion is
dan kayaknya satu milikku paling besar adalah bisa
Able to collaborate more with other Asian artists and specifically also Indonesian.
And I would just really love to create more, but I'm really happy with the path that I'm going. So.
Long as I keep going.
Jadi next year, I mean this year, plannya apa? Katanya lagu ini jadi pembuka karya-karya kamu yang banyak banget di tahun 2020.
Jadi aku ada project dan Picture Myself itu lagu pertama. Tapi semua lagu yang akan ada di project ini semuanya cukup mirip.
Jadi it's the same vibe and the same storytelling, but it's all just gonna be in a project.
And yeah, I hope that people like it.
stephanie poetro kita semua rindukan kamu dan delapan puluh delapan rising artist untuk datang ke indonesia tentu saja
Eight rising artists to come to Indonesia, of course. Is there any
Plan to do that in this year or maybe next year? Yeah, I mean, I know that all of us are super.
Excited to go. I know we had the festival planned and that we had to cancel for safety because of the pandemic.
tapi saya harap setelah semuanya baik baik saja karena saya tahu untuk mereka keamanan adalah prioritas utama
Sure that we'll start thinking about it again.
Okay, what would you say to your fans in Indonesia or maybe your biggest fans, your mom?
So what you want to say? I want to
Say hello to everyone and thank you so much for all your support. Aku dari
saya juga sangat beruntung karena saya datang dari negara yang luar biasa dan ada satu kumpulan yang luar biasa yang mendukung saya dari awal
Thank you so much, and I can't wait to be able to perform for you guys one
Day. Yeah, thank you. Yay.
Okay, Stephanie, before we end this, I want to challenge you to answer the random question. Can we?
First, pick your favorite one, pizza or mie ayam?
Oh, Ghost. Really? Kayak I feel like this.
Kan people are don't believe it, tapi ya I am Indonesian, I believe it so much.

oke nyanyi atau mencari
Oke, singing or drawing?
I saw you draw. You.
saya pikir menyanyi karena ketika anda menyanyi seperti anda dapat bekerja dengan orang lain
Like, it's like you get to work with other people, and when I draw, it's always just
oke jika menyanyi apa lagu ke dua anda yang harus anda beralihkan dalam basah
Bahasa Kalbu by Titi DJ.
Nyanyiin dong dikit.
Aduh, bakat-bakat Tante Titi yang gini-gini harus ada ya, tetap ya.
Harus gini. Oke, next, the last question. Three words that describe Stephanie.
Ooh, happy and soft because I like to be.
And I think sporty, 'cause aku dari dulu main sports.
Aku di tim badminton.
Dulu. Oh wow. Oke, so we know about you right now. Lebih detail lagi ya, Stephanie Poetri.
Terima kasih banyak untuk waktunya di CNN Indonesia.
Enjoy your career in the US over there. Thank you so Much. Be happy and be healthy, please, okay? Yes,
Too. See you soon in Jakarta. Thank you, Stephanie. Bye bye. Thank
You, bye-bye. Oke, itu dia tadi wawancara saya.
Dengan.
Salah satu musisi dari
Rising Stephanie Poetri tentang.
Terbarunya. Dan jangan ke mana-mana.
Akan kembali sesaat lagi.